Kita awali dengan informasi pertama, sebuah tas hitam yang diduga bom ditemukan di Jalan Arteri Kuningan, Jakarta Selatan.
Tidak jauh dari gedung Kedutaan Besar Polandia.
Untuk proses pemeriksaan dari kepolisian, Jalan Kuningan sempat ditutup selama hampir 2 jam.
Tas berwarna hitam yang diduga berisi bom dilaporkan oleh Supriyanto, saksi mata yang melaporkan ke pihak kepolisian.
Minggu pukul 7.45 pagi. Tas ini terletak di jalur cepat Jalan Rasuna Said, arah Menteng di seberang Kedutaan Besar Polandia.
Pihak kepolisian kawasan Setiabudi bersama Gegana melakukan sterilisasi dengan menutup jalan di sekitar tempat kejadian.
Dan kemudian mengamankan barang bukti ke Polsek Setiabudi.
Hasil daripada.
Pemeriksaan unit Gegana tersebut ternyata tas tersebut berisikan pakaian, berisikan celana, berisikan kaos, berisikan dompet.
Berisikan kartu identitas yang atas nama Deddy Lubis. Beliau tinggal di daerah Cikarang.
Kemudian berisikan uang dan dua handphone.
Kemudian tidak lanjut kita setelah dilakukan sterilisasi oleh tim Gegana, kemudian barang bukti tersebut kita amankan.
Dan akan kita lakukan pengecekan apakah memang.
Yang bersangkutan baru memilihkan itu. Apabila memilihkan ya tentunya akan kita kembalikan.
Sejauh ini ternyata dugaan bahwa berisikan bom, ternyata ini ada berisikan pakaian. Mungkin demikian.